Lalu bagaimana kondisi pelajar di Tiongkok hingga saat ini?
Sudah ada mahasiswi yang tetap bertahan di sana, tepatnya di Beijing.
Melalui sambungan telepon kita tersambung dengan Michelle Andrea.
Selamat malam, Michelle.
Selamat malam, Mbak Dea.
Ya, Michelle, apa kabar malam ini? Apakah Anda sehat?
Sehat selalu, Mbak. Terima kasih.
Baik, apa yang menjadi dasar Anda tidak pulang ke Indonesia?
Karena libur semester hanya 2 minggu, jadi memang tidak ada niat untuk pulang seperti.
Keluarga cemas nggak nelponnya setiap hari mungkin atau berkabar setiap menit?
Iya betul, setiap hari saya telepon keluarga sih, Mbak.
Bagaimana memastikan kepada keluarga bahwa tidak perlu ada yang dicemaskan di sana, Michelle?
Bagaimana cara Michelle meyakinkan keluarga? Pasti keluarga deg-degan juga dong, Michelle ya?
Tapi saya yakinkan dengan yang pasti video call, memastikan bahwa kondisi saya masih sehat.
Kemudian di lingkungan universitas pun tetap bersih dan aman.
Dan pihak universitas juga menyediakan fasilitas yang memadai seperti itu.
Michelle, boleh digambarkan nggak kepada kami bagaimana sih kondisi di sana?
Karena di bayangan saya yang ada di Jakarta, di Beijing juga mirip-mirip dengan apa yang terjadi di beberapa kota di Hubei ya.
Baik, kondisi di Beijing sendiri sudah
Mulai normal seperti biasa, kemudian juga di tempat umum sudah ramai seperti itu.
Jadi tidak ada kendala.
Berarti Michelle bisa keluar masuk kampus atau tempat tinggal Michelle dengan bebas ya, seperti biasa begitu?
Boleh, tapi tetap universitas menghimbau saya untuk tetap tinggal di dalam lingkungan universitas seperti itu.
Banyak nggak sih Michelle teman-teman dari Indonesia seperti Michelle yang masih bertahan di Beijing?
Mungkin satu kampus?
Ya, untuk berdasarkan data dari KBRI, terakhir masih ada 100 orang warga negara Indonesia di Beijing, seperti itu.
Tapi memang sudah banyak yang pulang juga.
Oh, banyak yang pulang juga ya.
Kemudian ini wabah virus corona atau COVID-19 ini berpengaruh sekali nggak sih, Michelle, dengan kehidupan sehari-hari di sana?
Kemudian pasar seperti apa?
Bagi saya sih tidak berpengaruh karena supermarket, restoran besar, kendaraan umum masih beroperasi dengan normal.
Namun memang untuk restoran kecil masih banyak yang tutup seperti itu.
Kalau Michelle di sana naik kendaraan umum atau menggunakan kendaraan pribadi?
Kebetulan saya jalan kaki aja, Mbak.
Bagaimana interaksi dengan sesama warga di sana?
Apakah ada ketakutan atau kewaspadaannya bertambah atau bagaimana, Michelle?
Oh, untuk saat ini tidak ada.
Tapi tetap hanya jaga jarak aja, kemudian tetap pakai masker.
Kalau belajar atau proses belajar mengajar di sana, apakah ada mungkin kelas-kelas tertentu yang ditunda atau dibatalkan atau bagaimana?
Atau lancar-lancar saja seperti biasa?
Untuk kegiatan belajar mengajar tidak bertatap muka, tapi melalui online.
Dan banyak juga sekarang parodi-parodinya.
Jadi muncul parodi. Jadi memang kondisi di sini
Mungkin ya di media sosial ya, Michelle ya.
Kalau harga-harga mungkin di beberapa kota di dalam Hubei kan ada yang masih jualan, ada yang tidak.
Artinya ini demandnya tinggi kemudian harga jadi naik.
Kalau di Beijing seperti apa, Michelle?
Kalau di Beijing harga terbilang normal, justru banyak yang diskon, Mbak.
Kemungkinan bisa jadi. Kalau dari
Kalau Michelle sempat jalan-jalan, mungkin bagaimana kondisi mall?
Apakah masih ramai seperti biasa atau mungkin lebih sepi dari biasanya?
Kebetulan saya tidak jalan-jalan sih, Mbak.
Ke daerah dekat kampus aja.
Tapi harganya masih normal ya?
Kalau ketersediaan alat kesehatan seperti masker, kemudian juga hand sanitizer seperti apa?
Apakah ada permintaan yang luar biasa banyak dari warga, kemudian persediaannya tidak mencukupi atau sebenarnya normal saja, Michelle?
Normal saja, Mbak.
Pihak Kedutaan Besar Indonesia sudah memberikan masker gratis bagi warga negara Indonesia yang berada di China, salah satunya di Beijing.
Jadi kami tidak ada kendala soal ini.
Namun untuk hand sanitizer memang kita menyediakan sendiri.
Tips dari kamu untuk menjaga kesehatan di tengah wabah virus corona ini seperti apa?
Baik, tips dari saya agar masyarakat tetap selalu menjaga sistem imunitas tubuh dengan mengkonsumsi multivitamin yang
Kemudian istirahat yang cukup, minum air mineral yang banyak, dan menjaga tubuh tetap higienis seperti sering mencuci tangan dan menggunakan masker.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini.